Bus Transjakarta Koridor 8 rute Lebak Bulus Harmoni tiba-tiba mogok di perlintasan kereta Green Garden Kebonjeruk, Jakarta Barat pada Kamis pagi.
Para penumpang bus pun sontak panik saat mendengar bunyi tanda kereta akan melintas.
Untunglah anggota Satlantas Metro Jakarta Barat sudah berkoordinasi dengan pihak PJKA untuk memperlambat laju kereta yang hendak melintasi lokasi.
Kepala Satlantas Metro Jakarta Barat Kompol Maulana Jali Karepesina menjelaskan peristiwa tersebut terjadi pada pukul 8 pagi.
Proses evakuasi bus Transjakarta pun berlangsung sekitar 30 menit.
Sementara itu, para penumpang langsung dievakuasi keluar dari bus.
Tadi karena kami takutnya untuk menghindari hal tidak inginkan, karena pas di atas rel kereta api, penumpang kami sarankan untuk turun lebih awal.
Bus Transjakarta lain atau seperti apa?
Kami turunkan dari bus Transjakarta. Alhamdulillah sambil kami koordinasi, akhirnya mobil bisa dievakuasi.
Akibat peristiwa ini, lalu lintas di jalan panjang menuju Pesing dan sebaliknya macet.
Begitu juga lalu lintas kendaraan dari arah Grogol menuju Cengkareng ikut tersendat.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.